Dua terdakwa kembali mengikuti sidang perkara obstruction of justice.
Atau perintangan proses hukum kasus kematian Yosua di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Jumat pagi.
Sidang perkara perintangan proses hukum digelar di dua ruang berbeda.
Di ruang sidang utama digelar sidang bagi terdakwa mantan Wakaden B Biro Paminal Div Propam Polri Arif Rahman Arifin.
Seharusnya dua ahli hadir untuk dimintai keterangan bagi terdakwa Arif.
Namun hanya ahli digital forensik dari Bareskrim Polri, Adit Setia, yang memenuhi undangan.
Sedangkan seorang ahli lain berhalangan.
Sementara itu di ruang sidang 3 digelar sidang bagi terdakwa Irfan Widianto.
Pihak jaksa menghadirkan dua saksi mahkota untuk terdakwa Irfan.
Yakni Cuk Putranto dan Baikuni Wibowo yang juga terdakwa kasus yang sama.